Ibu, ibu maaf ya Bu ya, saya nggak sengaja Bu, beneran deh. Nggak sengaja.
Nih, berapa kali sih?
Ribu per orang, mahal kali.
Pelit kali orang Jakarta ini.
Listrik, air, dihitungnya semuanya.
Ah sudahlah, kau pindah saja dari sini.
Pak, namanya Jakarta ya beginilah.
Apa-apa mahal, apa-apa pakai duit, Pak.
Jangankan ini, kita putar balik aja kita kasih duit di sini.
Ya kalau.
Mau pindah tempat kosan nggak gampang itu, Pak.
Lagi pula di sini itu udah yang paling murah.
Ya sudahlah Pak, kita masuk saja dulu ya.

Tak mengerti aku.
Saya mau ketemu sama Ibu Tiana.
Waduh, maaf Pak. Sebelumnya Bu Tiana sudah pernah pesan.
Kalau bapak yang datang, bapak gak boleh masuk ke rumah.
Keterlaluan kamu, Tiana. Memangnya kamu anggap aku ini apa?
Tapi dia ada di rumah kan? Dia nggak pergi ke mana-mana kan?
Ada, Pak. Paling Bu Tiana keluar besok, mau check up ke dokter sama Bu Ulpah.
Oh gitu. Ya udah kalau gitu makasih ya.
Aduh, kenapa pakai bilang ibu keluarnya besok?
Aduh, mulut nggak bisa dijaga nih.
Orang itu kan?
Maling yang waktu itu.
Tapi kalau bener dia maling, ngapain dia berkeliaran lagi di sini?
Masa iya yang diincar mama terus?
Mama tau gak? Tadi di depan aku ngeliat cowok yang waktu itu ditangkap sama satpam.
Di rumah sakit.
Dan dia sekarang ada di depan rumah kita.
Mas Gun, Mas Gunawan ke sini.
Mama kenapa? Kok mukanya pucat?
Sebenarnya laki-laki itu siapa sih, Ma?
Wulan, kan Tante udah bilang, orang yang di rumah sakit itu maling.
Jadi nggak mungkin kalau sampai dia berkeliaran di lingkungan sini.
Pasti yang kamu lihat tadi itu cuma mirip sama maling itu.
Udah, kamu pasti salah lihat.
Wulan, Wulan sini deh, udah.
Kamu pulang sekolah, kamu itu lapar. Ayo duduk duduk.
Sini, Tante ambilin kamu nasi ya. Kamu harus makan yang banyak.
Tante Ulfa kayaknya sengaja ngalihin omongan gue deh.
Gue gak mau mikir yang enggak-enggak sih.
Rasanya Mama sama Tante Ulfa nyembunyiin sesuatu dari gue deh.
Demi hubungan gue sama Wulan.
Kena ibu kos lagi, aduh.
biasanya gak sengaja
Aduh.
Beneran deh, gak sengaja.
Nih, berapa kali sih ibu bilang kalau mau main bola jangan di area sini.
Iya, iya, Bu. Nggak lagi.
Itu gue udah bisa.
Sekarang gue belajar nyemes.
Apaan sih lu kok gak bisa sih, Man?
Gue lagi latihan volley, kenapa?
Oh, lagi latihan volley.
Yaudah kalau lagi latihan volley.
Bumbunya ya.
Gue lagi pengen ngerujak.
Gak lucu tau gak?
Gak lucu tau gak? Ya. Ya.
Cepetan turun, sekalian ambilin sepatu gue.
Iya, gue ajarin.
Gak di sini latihannya.
Enggak deh, gue malu.
Udah deh, gak usah bawel.
Udah sana cepetan pamit.
Yaudah, tunggu ya.
kamu yakin tadi gak ada yang liat kamu masuk ke rumah ini

Gak ada kok, Bu.
Ibu tenang aja ya.
Tadi juga pas Karya masuk ke kontrakan.

Banget, Bu. Oh iya, Bu.
Semuanya aman-aman aja kan?
Bapak juga gak ada nelfon kan?
Belum sih.
Semoga aja Bapak nggak tahu kontrakan kita di sini, Bu.
semua aja bapak gak tau kontrakan kita di sini bu
Bu, di loudspeaker aja, Bu.
Bapak mau bicara sama dia.
ibu emang ada di sini pak
Ibu emang ada di sini, Pak.
Tapi ibu lagi gak mau bicara sama bapak.
Kamu jangan kurang ajar, Karin.
Cepat katakan sama Bapak.